Gue disuruh jauhin lo.
Karena gue bawa pengaruh buruk buat hidup lo.
Karena ini menurut gue, ini bokap gue dapat hasutan nih dari.
Udah, gue gak peduli. Gue gak peduli dihasut kek atau apa pun, gue gak peduli.
Kabarin kalau udah sampai ya. Duluan, dadah.
Aku anterin kamu pulang ya.
Gue juga mau ketemu sama nyokap kok di restoran sebelah. Lo mau ikut?
Ya udah aku anterin ke sana ya.
Gak usah, gak apa-apa.
Ya udah, aku pulang dulu ya.
Titip salam sama mama.
Gue terpaksa harus bohongin lo karena gue gak mau lagi lo berantem sama Rifki.
Orang salah paham sama kita.
Ya udah, kalau orang lain gak mau salah paham sama.
Hubungan kita, kita pacaran aja beneran.
Lo bisa gak sih mulai sekarang jauhin
Lo kenapa sih? Hah?
Lu marah sama gue karena ini ada kaitannya, ada hubungannya sama Arin?
Lu gak suka liat gue deket-deket Arin gitu?
Lo tau gak sih lucunya?
Gue gak peduli lo mau balikan sama dia.
Lo mau jalan sama Arin.
Ya terus kenapa?
Tadi gue ketemu sama bokap lo.
Dan lo tau bokap lo bilang apa?
Gue disuruh jauhin lo.
Karena gue bawa pengaruh buruk buat hidup lo.
Oke, Michelle, gue minta maaf soal bokap gue tadi ke lo.
Karena ini menurut gue, ini bokap gue dapat hasutan nih dari.
Udah, gue gak peduli.
Kenapa muka kamu murung kayak gitu?
Apa kamu lagi ada masalah?
Paling cuma kecapean.
Ibu gimana sama laki-laki yang pernah ibu ceritain ke El?
Jadi El mau tanya deh.
Kelanjutan hubungan ibu sama dia gimana?
Baik-baik aja kan?
Pengen banget kenalan sama kamu.
Dan kemarin juga dia ngajakin makan malam kita.
Mau banget dong.
Kapan, Bu, kira-kira?
Nanti deh ibu atur waktunya ya.
Makasih ya udah bisa ngertiin ibu.
Jauhin lo, karena gue bawa pengaruh buruk buat hidup lo. Pasti kerupuk kulit.
Papa sampai dia jadi marah.
Rifki kenapa sih dari tadi? Kayaknya ada yang dipikirin.
Jangan-jangan dia mikirin si Michelle.
Ih, buat apa emang HP lo kenapa?
Bella, malam ini lu ke rumah sakit ya, temenin Arin di sini.
Gua gak bisa, gua ada urusan.
Katanya janji mau nemenin gue.
Gue ada urusan dan gue harus pergi.
Iya, kenapa? Bukan urusan lo.
Mudah-mudahan nanti semuanya bisa berjalan lancar ya.
Harapan kita demikian, Pak.
Kalian duluan aja.
Baik, Pak.
Dia bilang dia mau ketemu Michelle.
Om tahu kan Arin lagi sakit, Om.
Terus di sini juga gak ada yang jagain Arin.
Nanti Om akan minta Rifki untuk balik lagi ke rumah sakit ya.
Jam segini Rifki biasanya nemuin anak itu di kafe tempat kerjanya.
Aku harus ke sana.
Tunggu, Ra, dengerin Opa dulu, sayang.
Oma 어떡해, 오빠?
Karena kamu putusin Ra.
Kamu emang kekanak-kanakan.
Tapi justru itu yang Opa suka.
Sifat kamu yang manja.
Justru itu yang bikin hati opa, jantung opa berdebar-debar, sayang.
melihara dengan pribadi
sehingga membuat untuk pengawasan
Opa.
tapi ini orangnya aku
Sama Dewi. Gimana?
Opa Davin sama Dewi aja cuma pura-pura pacaran.
Aigo, bukannya pacaran beneran.
Ya enggak sayang, Opa Davin tuh cuma nembak kamu satu orang doang.
Bukan Dewi, bukan cewek lain.
Dewi pasti udah ngomong yang aneh-aneh deh sama kamu.
Ya, coba cerita apa yang dia omongin.
Kenapa lagi sih botol kecap ke sini?
Saya kan udah pernah bilang sama kamu.
Jangan pernah nginjekin kaki.
Saya ingat sih, madam.
Cuma madam kayaknya lupa deh.
Omongan saya sama teman saya kemarin di sini.
Saya udah siap-siap buat live loh.
Mau nyebarin kalau kafe ini ternyata tuh nggak seasik yang saya pikirkan gitu loh.
Apalagi pemilik owner kafenya itu selalu ya memilih-milih customer, membedakan customer gitu sih.
Oh my God, bakalan hancur reputasiku.
Oke, kamu gak perlu ngelakuin itu.
Ya udah kalau gitu.
Terima kasih, Madam Baik.
Saya pinjam Michelle sebentar ya.
Kok nggak mau bikin ribut.
Lo boleh layanin Rifki gak?
Soalnya gue mau ngelayanin tamu yang baru datang.
Lo berdua kenapa lagi sih?
Yang benar.